Mbak Isah ke mana toh, Bu?
Nggak ngasih kabar ya, Bu?
Ngasih, tadi SMS.
Nanti juga datang.
Jaket baru ya, Jack?
Omongan temen itu didengerin.
Gua gak dengerin omongan lo.
Mahal katanya, Pur.
Ya kalau mahal, lu nggak mampu belilah.
Mai menolak untuk makan siang.
Omongan abang kemarin kan?
Ajakan untuk menikah.
Emang Mai udah masak buat makan siang.
Serius.
Serius apa, Bang?
Mau ngajak Mai menikah.
mau ngajak mai menikah
Jaket baru, cuy. Iya dong. Keren.
Cuy, kan jaketnya.
Dawet dong, cuy.
Apa hubungannya?
Ya selamatan.
Update status, udah capek-capek muji, nggak beli es dawet. Untung mujinya fitnah. CK, CK, CK,
Kakak. Dah, kan mau kopi. Jalan, Ji. Ntar dulu, bentengnya dulu tuh. Anaknya digeser ke dikit, nah baru benteng selamatin, baru.
Bantuin. Iya, Pak Haji, hati-hati, aduh. Lele, Pak Haji juga dibantuin si Cimot atuh. Ah, dia juga.
Kalau sekak bilangin.
Enaknya kamu naik motor, terus kamu pergi ke rumahnya Neng Ineke. Pas udah sampai, kamu ketuk pintunya. Terus kamu temuin Neng Citra.
Maksud gue, alasannya apa?
Mana saya tahu atuh, Pur.
Ada dua tukang ojek cupu lagi berantem. CK CK cekakak.
Mbak Isah ke mana toh, Bu?
Nggak ngasih kabar ya, Bu?
Ngasih tadi SMS. Nanti juga datang.
Bagus juga, Bang, jaketnya.
Tumben lu punya barang bagus.
Emang lu punya duit?
Coba kamu tanya aja langsung.
Neng Citra butuh ojek enggak?
Tadi udah gue tanya.
Kalau dia emang butuh,
Kasih dawet aja, cuy. Saya mau ke kamar.
Mbak Isa, Mbak Isa kan.
Gak enak. Gak enak sama siapa? Gak enak sama Bu Nurmala.
Emangnya kenapa?
Bu Nurmala rugi gara gara Bang Harun.
Iya, Bang Harun salah perhitungan masalah marketing rendang minimarketnya.
Yani tadi nitipin kunci sama gua.
Iya, tadi dia katanya sekalian pamit.
Buat berapa hari gitu katanya.
Tau dah gue lupa.
Itu tandanya gue makin deket sama dia.
Bilangin sama temen-temen lu tukang ojek, sama tukang parkir.
Lim, lu jangan GR.
Itu bukan tandanya Ani makin deket sama lu.
Gara-gara lu anak yang punya kontrakan.
Kamu punya uang nggak?
Buat traktir Neng Ineke sama Neng Citra.
Pur, cewek kan suka makan bakso.
Kamu ajak aja Neng Ineke sama Neng Citra makan bakso.
Eh cuy, cewek juga suka dawet.
kamu juga suka
ya tapi aku mau makan
kamu juga suka
ya tapi aku mau makan
kamu juga suka

kamu juga suka

kamu juga suka
ya tapi aku mau makan
kamu juga suka

Aku.
ya tapi aku mau makan
kamu juga suka
Assalamualaikum.
kamu juga suka
Ngapain, Be? Apaan?
Kok
Senyum senyum sendiri.
Biarin.
Aja. Gua mau.
Senyum.
Kek.
Melongo kek.
Ngerti kagak lu?
Kapan, Lim, lo ketemu sama Ani?
Orang sepiring dikasih ke Ani.
Dari mana lu pada?
Kagak, udah kembung.
Lu ke mana aja? Gue cari-cari.
Gue mau ajak mancing.
Lo kagak ada mulu.
Udah, gue balik dulu.
Om pulang dulu ya.
Abang masih menunggu jawaban.
Kenapa, Mas Pur?
Makan bakso yuk.
Enggak ah, kita baru aja makan bakso berdua.
Jadi beli jaket baru, Bang.
Iya, bagus kan?
Jadi tukang ojek yang penting bukan kerennya.
Tapi rajinnya sama penghasilannya.